Kira-kira bakal pengaruh sama kerjaan nggak? Secara profesional harusnya sih enggak.
Tapi aku kan cuma manusia biasa, pasti ada pengaruhnya. Itu yang saya takutin, Cep. Serena penting buat bisnis kita. Bisnis kita pernah turun produksi sama penjualannya. Begitu Serena masuk, kita berjaya lagi. Tadi Cemumun yang saya tanya-tanya soal keluarganya.
Barusan kamu nunduk.
Masih secantik dulu.
Masih atau berkurang sedikit?
Cuma jarang make up aja.
Kecuali kalau mau pergi-pergian.
Masih selangsing seperti dulu?
Sekarang agak gemuk.
Karena sudah turun mesin dua kali.
Nggak seksi seperti dulu.
Saya nggak pernah mikirin itu.
Gak ada perubahan apa-apa di perasaan kamu.
Saya juga tenang.
Terima kasih, Kang.
Ini yang baru, Kang.
Pak Uji sama Abuy.
Kalian sekarang berlima.
Nggak bisa bersepuluh.
Nanti dicari lagi, Kang.
Kita mau perang.
kita mau perang
Gak ada kabar?
Mudah-mudahan karena ada urusan.
Bukan karena seperti Wawan sama Ican.
Saya diancam sama seperti kalian.
Sama gengnya Tony.
Saya nggak ada yang kenal.
Saya jangan balik lagi ke terminal.
Mau ada perang.
Kalau saya ketemu lagi sama mereka di terminal.
Kita akan perang.
Melawan orang-orang yang sekarang pegang pasar dan ekspansi wilayah ke sana.
Ini bukan berarti serakah.
Tapi balas dendam.
Karena mereka yang lebih dulu mulai mengganggu kita.
Saya sih nggak nyesel keluar dari terminal.
Saya ke sana diajak.
Bukan kemauan sendiri.
Di sana kerjanya gak tenang.
Saya lebih enak kerja yang dulu.
Biar nggak rutin.
Bantu saudara jual beli beras.
Kalau saya mau keluar.
Sebetulnya saya masih mau di terminal.
Soalnya kalau keluar, saya belum tahu mau kerja di mana.
Perang sebetulnya sudah dimulai.
Beberapa orang kita sudah disikat satu persatu.
Tapi gak perlu takut.
Perbesar pasukan kita.
Biarkan mereka yang takut.
Alasan saya cuma satu itu. Takut.
Kalau kamu takut, gak usah pulang.
Tidur sini aja.
Tidurnya di mana?
Bukan sama biaya.
Tapi di warung biaya.
Kalau malam, biaya pulang, warungnya kosong.
Kamu bisa tidur di bangku.
Bangkunya panjang, bisa buat tidur.
Besar tapi kecil.
Saya bisa jatuh.
Kamu tidurnya jangan gerak.
Kayak ada yang lagi kamu pikirin, Jang.
Soal pasar atau soal terminal?
Kayaknya Kang Mus merhatiin juga soal hubungan saya sama Serena.
Di mana teh?
Gak ke kantor?
Mau sih, tapi.
Gak ada lagi yang harus diurus.
Jujur aja, kalau sedikit mah ada.
Saya udah curiga sejak lama.
Iya, udah seminggu.
Kangennya kayak apa?
Kalau kangennya pakai banget, jangan gengsi.
Cuma Kang Ujangnya gitu-gitu aja.
Padahal aku udah ngasih kode.
Saya udah berusaha jaga jarak, Cep.
Tapi Saya sama Sarena harus sering ketemu.
Sering pergi bareng.
Karena urusan kerjaan.
Kamu nyalahin kerjaan?
Bukan nyalahin kerjaan.
Tapi keadaannya emang gitu.
Kalau kenyataannya ternyata Teteh memang bertepuk sebelah tangan gimana?
Udah pasti aku bakal patah hati.
Kira-kira bakal pengaruh sama kerjaan gak?
Secara profesional harusnya sih enggak.
Tapi aku kan cuma manusia biasa.
Pasti ada pengaruhnya.
Itu yang saya takutin, Cep.
Serena penting buat bisnis kita.
Bisnis kita pernah turun produksi sama penjualannya.
Begitu Serena masuk, kita berjaya lagi.
Kita butuh dia.
Dia yang tahu soal terminal.
Orang seperti kita cuma bisa mengejar, bikin takut orang.
Atau mengambil alih.
Kita terlatih sebagai petarung, bukan sebagai manajer.
Memangnya bos kecil itu manajer?
Apa pun istilahnya, dia punya teman-teman yang bisa diatur sebagai anak buah.
Mau nurut sama dia.
Buat saya itu artinya dia manajer.
Saya taunya manajer kalau dia kerjanya di kantor.
Udah, kita nggak usah terusin bahas itu.
Dia mau disebut manajer atau enggak, itu nggak penting.
Yang penting kalian cepat normal lagi.
Bisa turun ke jalan lagi.
Saya capek ngurus semuanya sendirian.
Saya boleh tidur di sini?
Kalau kamu tidur di sini terus.
Ada yang makan?
Atau ada yang mau ngopi?
Emangnya kamu selama ini tidur di mana?
Sekarang belum bayar kontrakan?
Emangnya uang kamu habis pakai buat apa?
Jangan boros atuh.
Bukan itu persoalannya.
Pengen cari suasana baru aja.
Kalian itu gak cocok kalau mau manja.
Malu sama bentuk badan.
Buat mengembalikan kelenturan.
Tapi ada syaratnya.
Dilarang bawa orang luar.
Kalau orang terminal juga.
Enggak, cuma saya sendiri.
Harus sudah bangun sebelum warung buka.
Itu aja syaratnya.
Kalau kamu siap.
Kalau cuma sedikit mah.
Nggak usah dirasain.
Kenapa kamu gak jawab?
Saya kira yang ditanya cuma Kun aja.
Kiri, balas kanan.
Kok perasaan gak enak?
Kamu ada firasat apa?
Mau bilang perasaan gak enak.
Motornya yang gak enak.
Lihat ban belakang.